Presiden Joko Widodo menyatakan pelemahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat tidak mencerminkan kondisi fundamental ekonomi Indonesia saat ini.
Presiden beralasan Amerika Serikat bukanlah mitra dagang utama Indonesia.
Menurut Presiden, penguatan dolar Amerika Serikat saat ini lebih dipicu oleh kebijakan Presiden Amerika Serikat terpilih Donald Trump.
Yang ingin memangkas pajak penghasilan dan pembangunan infrastruktur sebagai mesin pertumbuhan ekonomi.
Menurut Presiden, kurs rupiah seharusnya diukur berdasarkan nilai perdagangan suatu negara dengan Indonesia.
Dia mencontohkan kurs rupiah terhadap renminbi misalnya.
Menurutnya, nilai tukar rupiah terhadap renminbi harus diukur berdasarkan nilai perdagangan Indonesia dengan Tiongkok.
Kemudian Tiongkok sendiri saat ini menjadi mitra dagang terbesar Indonesia.
Porsi perdagangan Indonesia dengan Tiongkok sendiri mencapai 15,5%.
Sementara Amerika hanya 10% dari total ekspor Indonesia.
Nantinya ya kita akan kelihatan jelek gitu loh.
Padahal negara yang lain juga sama, mengalami hal yang sama.
Dan padahal ekonomi kita oke-oke saja, nggak ada masalah.
Tapi ini sekali lagi ini persepsi.
Kalau kita masih bawa itu, bisa berbahaya.
Sementara misalnya kalau kita ukur ekonomi kita pakai euro,
Atau pakai.
Atau pakai won, Korean won.
Atau pound sterling mungkin akan berbeda.
Dan mungkin akan kelihatan jauh lebih bagus.
Tapi sekali lagi kita sudah bertahun-tahun selalu melihat dolar dan rupiah.